Aku? Aku nggak apa-apa. Justru aku panik begitu dapat SMS kamu lagi dalam bahaya. Makanya aku langsung sini. Kamu nggak apa-apa kan? Aku juga dapat.

sampai jumpa di video selanjutnya
sampai jumpa di video selanjutnya
Jadi saya tidak perlu khawatir seperti ini.
Ya, mudah-mudahan saja hasil lab ini tidak terlalu penting.
Sampai saya tidak perlu berpikir macam-macam jadinya.
Hasil lab ini tetap penting, Pak.
Karena saya bisa menemukan zat kimia berbahaya yang menyebabkan alergi.
Sepertinya sengaja ditaruh di dalam sepatu perempuan.
Siapa pun orang yang telah melakukan ini.
Sepertinya orang ini bodoh sekali.
Dia tidak berpikir.
Kalau ini sebagai barang bukti atas kejahatan yang telah dia lakukan.
Pasangan sepatu Tasya itu.
Pasti yang nemuin Pak Tristan. Sialan.
Kalau semuanya bisa terbongkar.
Bisa berantakan nanti.
Terima kasih banyak, Dok.
Ya, permisi, Pak.
Saya cuma mau mengingatkan saja.
Kalau rapat dengan staf hotel 10.
Menit lagi akan dimulai.
Semua udah dipersiapkan, Fer.
Sudah beres semua, Pak.
Benar saya bicara dengan Bapak Tristan?
Iya betul, saya sendiri.
Saya tamu dari kamar 302, Pak.
Ya, ada masalah apa, Pak?
Tentu saja, Pak.
Saya capek marah-marah dengan staf hotel Bapak.
Di kamar saya banyak sekali semutnya.
Di mana tanggung jawab Bapak sebagai pemilik hotel?
Saya merasa dirugikan menginap di hotel ini, Pak.
Saya minta maaf, Pak. Saya minta maaf banget atas kesalahan.
Dari pihak kami.
Secepatnya kami akan urus, Pak.
Sekali lagi saya minta maaf atas ketidaknyamanan.
Diusahakan secepatnya, Pak.
Iya, baik, Pak.
Pak.
Ada masalah apa?
Tunggu, Tristan nggak tahu kan kalau kamu ada di sini?
Tentu saja Pak Tristan tidak tahu kalau saya datang ke sini, Bu.
Saya coba datang ke sini untuk memberikan kabar baik kepada Ibu.
Sekarang saya yakin bahwa Pak Tristan sangat percaya kepada Ibu Maya dan juga Maudi.
Dan menurut saya, sekarang ini adalah waktu yang tepat untuk menjalankan rencana kita selanjutnya.
Saya setuju, Pak.
Dan saya tahu 4 bulan lagi Cafe Pelangi akan bangkrut.

Kita harus cepet-cepet supaya aku bisa jadi istrinya Tristan.
Biar kita dapetin hartanya dia dan biar Hotel Venus jadi milik aku.
Mami juga udah gak sabar.
Pengen bujuk Tristan untuk memperluas Hotel Venus dan gusur kafe ini.
Kafe ini udah gak ada gunanya.
Mami juga udah bosen abis tinggal di sini.
Ayah harus dengerin semua ini.
Iya. Saya nyari amplop saya, Fer. Tadi saya taruh sini. Kamu lihat? Oh.
Mungkin tadi Bapak nggak.
Saya keluar ruangan, saya
Ini Bapak cari?
Kalau begitu, Pak. Saya permisi dulu.

Untuk memperluas Hotel Venus. Keterlaluan, Sya. Ini.

maaf pak amplop ini bapak cari
Mereka berdua.
Ngobrol. Asik.
Bukannya kerja.
Tasya, ayah kamu harus tahu semua soal ini.
Dari situ kamu pasti bisa bikin sebuah perubahan.
Ya, aku juga pengen banget bilang ke ayah soal semua ini, Jar.
Karena ternyata Bu Maya sama Maudy tuh sama sekali nggak peduli sama Cafe Pelangi.
Dan aku nggak bakalan biarin mereka ngancurin Cafe Pelangi.
Tasya, rekaman percakapannya Bu Maya, Maudi dan Pak Ferry itu.
Ini bisa menjadi sebuah bukti yang kuat, Sya.
Jadi kamu punya rekaman rupanya.
Kamu pikir ada gunanya?
Enggak, karena aku nggak akan tinggal diam.
Ini hal yang paling penting harus kita jaga, Sya.
Kamu gak apa-apa?
Justru aku panik begitu dapat SMS kamu lagi dalam bahaya.
Kamu gak apa-apa kan?
Aku juga dapet SMS kayak gitu.
Ini pasti ada yang ngerjain kita, Sya.
Aku yakin pasti ada yang ngerjain kita.

Saya kurang tahu, Pak. Mungkin rescue tim pantai kali. Nggak beres nih.
I think about the time. You down with the posse. Word. Going in the ocean.
aku yakin ini pasti ada yang ngerjain kita